Sementara itu di Bandung, Jawa Barat untuk membantu angkutan konvensional.
Seperti angkot dan kendaraan umum lain.
Kota Bandung saat ini mempunyai aplikasi yang membantu penumpang.
Mencari angkutan sesuai dengan tujuan.
Pameran Teknologi dan Komunikasi 2017 kembali digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pameran yang dibuka oleh Menteri Komunikasi dan Informasi Rudiantara ini.
Bertujuan sebagai media untuk mengakomodasi target Indonesia.
Sebagai negara dengan potensi digital ekonomi terbesar di Asia Tenggara pada 2025.
Pameran teknologi dan komunikasi yang diselenggarakan dari tanggal 25 hingga 27 Oktober 2017 ini.
Diikuti oleh 204 perusahaan dari 38 negara.
Acara ini menonjolkan teknologi.
Terkini yang berperan dalam pertumbuhan industri Indonesia.
Teknologi yang ditampilkan antara lain komunikasi satelit,
Kecerdasan buatan, dan realitas maya.
Teknologi penyiaran, dan teknologi lain.
Salah satu teknologi anak bangsa adalah virtual reality.
Yang dibuat oleh PT Telkom Indonesia.
Perangkat VR dapat mendorong aktivitas kreatif konten.
Seperti pariwisata, properti, dan hiburan.
Internet of Things itu sendiri kita akan mulai perkenalkan kepada masyarakat di akhir tahun 2017.
Dan di tahap-tahap awal kita berharap ada sekitar 100 sampai 200 ribu dari pengguna awal.
Yang berminat untuk mencoba layanan kami.
Ekonomi digital itu perlu dikembangkan sebuah ekosistem yang saling terkait satu sama lain.
Di mana antar bagian di dalam ekosistem ini akan saling berkolaborasi.
Nah, ekosistem ini perlu.
Mendapatkan dukungan baik secara infrastruktur maupun suprastruktur.
Sehingga ekosistem ini bisa tumbuh dengan baik.
Dan pada akhirnya mereka bisa lebih produktif.
Dan menghasilkan karya-karya anak bangsa.
Yang nanti akan menopang roadmap Indonesia menjadi kekuatan ekonomi digital di Asia.
Menurut Menteri Rudiantara,
Pemerintah tengah serius memperkuat ekonomi digital Indonesia.
Agar dapat berkembang.
Caranya melakukan perbaikan infrastruktur.
Agar memudahkan para pelaku ekonomi digital mengembangkan usaha.
Karenanya pemerintah juga serius menyediakan infrastruktur untuk mendukung ekonomi digital ini.
Baik dengan Palapa Ring.
Dengan bersama-sama operator untuk menggeber 4G itu tahun 2019.
Sudah pasti akan ada di semua kabupaten kota madya seluruh Indonesia.
Berjalan dengan Palapa Ring.
Kita akan luncurkan satelit.
High throughput satellite untuk mendukung kebutuhan pemerintah sendiri gitu loh.
Itu dari sisi infrastrukturnya.
Juga dari sisi regulasi-regulasi lainnya.
Seperti bagaimana mendanai startup.
Bagaimana memajaki tanda kutip yang namanya ekonomi digital ini.
Berkembangnya industri ekonomi digital di Indonesia diharapkan bisa menjadi solusi.
Atas berbagai masalah dengan memanfaatkan teknologi.
Dan memperkuat perekonomian Indonesia.